Udah bisa jalan?
Ya, lumayan lagi.
Pacar lo ke mana aja sih seharian ini?
Gue cari-cariin tau gak sih, malah ngindar-ngindar mulu.
Gue ke sini tuh gara-gara Putri.
Ya udah dong, gak usah ngambek mulu.
Jangan coba-coba buat motong jalan.
Gue tunggu lo di sini, Put.
Apa sih maksud pangeran?
Dia kan harusnya istirahat.
Malah ngajakin ketemuan di luar.
Nih Kak, buat kakak.
Ini buat kakak.
Buat aku lagi.
Tapi dari siapa ya?
Dari siapa sih?
Kakak, kakak tunggu.
Nih buat kakak.
Apa sih maksudnya?
Pangeran Batu Bata.
Kak, ini ada coklat buat kakak.
Mbak, ada coklat tuh, Mbak.
Sorry mas, saya nggak mau naik ojek.
Ya ampun, banyak banget lagi coklatnya.
Gak sabar ketemu batu bata.
Putri usus goreng bisa gak nyasar.
Kamu kok di sini sih?
Harusnya kamu tuh istirahat.
Terus siapin kayak ginian lagi.
Kan aku udah bilang.
Kemarin aku gak sempat nyiapin surprise.
Ya udah deh.
Sekarang karena aku sempet.
Sekarang aku siapin deh.
Karena aku juga udah bilang.
Aku cuma butuh kamu.
Aku gak butuh kok.
Surprise kayak gini.
Dan aku kan juga udah bilang.
Cuman kamu perempuan yang.
Jangan pernah meremehkan kekuatan Pangeran Tampan.
Serius? Emangnya kamu udah sembuh? Makasih ya, Putri Usus Goreng. Kamu udah mau jadi pacar aku. Kamu juga udah mau berjuang bareng.
Sama aku. Keren banget ya. Han, kaki lu udah sembuh?